Sudah, saya bubarkan itu, GNPF MUI itu selesai. Tidak ada lagi, 212 itu selesai. Karena persoalan yang menjadi penyebabnya adalah fatwa.
Dan fatwa itu sudah selesai. Selesai.
Karena itu ketika ada PA 212, kemudian ada muncul lagi GNPF ulama.
Saya bilang untuk apa itu?
Kita sekarang membangun keutuhan bangsa.
Bukan lagi nggak ada sesuatu yang penuh.
Penegakan hukum yang kita harus perjuangkan.
Karena persoalan penodaan agama sudah selesai. Nah, kalau
Karena itu saya tidak mendukung gerakan itu.
Karena itu akan memecah bangsa.
Masih soal Maruf Amin, calon wakil presiden Maruf Amin menemui tokoh lintas agama.
Dalam kampanyenya di Lampung.
Ma'ruf berjanji akan memelihara seluruh kelompok masyarakat yang ada di Indonesia.
Dalam kampanyenya Maruf bertemu tokoh-tokoh lintas agama di Lampung.
Kegiatan ini berlangsung di rumah Kiai Ma.
Ma'ruf Korwil Lampung di Bandar Lampung.
Maruf juga menanggapi rencana digelarnya reuni PA 212.
Kiai Maruf mengatakan bahwa jika 212 telah berakhir.
Dan dirinya tidak mengerti dengan adanya reuni itu.
Kalau soal GNPF, kalau 212 udah selesai.
Karena itu kan soal penegakan hukum.
Soal GNPF MUI, Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI sudah selesai.
Tidak ada lagi.
Eksistensi gerakan 212 masih bergema hingga saat ini.
Ibarat lembaga pendidikan.
Kemudian mereka menjuluki diri sebagai ada persaudaraan alumni.
Dan kini tengah bersiap untuk melakukan reuni pada 2 Desember 2018.
Persoalannya salah satu calon wakil presiden dan juga mantan ketua umum Majelis Ulama Indonesia.
Menuding adanya gerakan politik di balik gerakan PA 212 atau Reuni 212.
Untuk meluruskan persoalan ini akan lebih nendang rasanya.
Kita akan mendiskusikan bersama pihak pihak yang terlibat.
Ada Ustadz Selamat Ma'arif, Ketua Persaudaraan Alumni 212.
Terima kasih Ustadz sudah datang.
Kemudian ada Ustadz Muhammad Guntur Romli.
Ya, ini juru bicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Saya agak ketawa karena memang.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Supaya lebih equal.
Tapi kita akan bicara mengenai rencana reuni.
Sebelum kita akan masuk ke titik persoalannya.
Kenapa ada pertentangan?
Rencananya seperti apa sih, Ustadz Selamat?
Mungkin bisa dijadi atau tidak.
Dan apa yang pesan message yang ingin disampaikan sebenarnya?
Ya, reuni 212 tetap akan kami laksanakan.
Di hari Ahad tanggal 2 Desember besok.
Dimulai dari tahajud bersama.
Kemudian subuh bersama.
Kemudian zikir istighosah kubro dan tausiah.
Ini penting karena memang.
Bahwa nikmat 212 itu kan karunia besar dari Allah.
Persatuan umat di 212 itu.
Tidak mungkin terjadi tanpa.
Ada kekuatan tangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan kami menganggap itu nikmat yang luar biasa besarnya.
Oleh karenanya nikmat yang besar itu harus kita syukuri.
Jangan sampai hilang dari.
Tujuannya memang untuk apa namanya?
Melestarikan atau menjaga tadi keutuhan itu.
Agenda-agenda lain atau memang agendanya?
Kan tidak bisa dipungkiri.
Gerakan 212 itu.
Lahir dari sebuah gerakan moral.
Untuk menuntut keadilan di Indonesia.
Yang ketika itu.
Ada ketidakadilan hukum di negara kita.
Terhadap penista agama.
Gerakan moral itu.
Sehingga menghasilkan sebuah kekuatan besar.
Aksi super damai.
Yang diakui di dunia 7,5.
Juta orang berkumpul dengan begitu damainya.
Sesuatu yang luar biasa.
Dan baru terjadi di dunia.
Dan di Indonesia lah terjadinya.
Untuk menegakkan keadilan.
Untuk melawan penista agama.
Itu sampai kapan pun.
Nggak boleh berhenti.
Dan nggak boleh bubar.
Karena faktanya di negara kita.
Itu juga persoalan belum bubar.
Persoalannya masih sama.
Jadi kelembagaannya belum bisa bubar.
Ketidakadilan hukum.
Di Indonesia sudah tidak ada.
Pasti orang mengatakan.
Dan makin banyak.
Apakah penodaan agama?
Tertentu di Indonesia.
Nggak selesai juga.
Bahkan semakin banyak.
Tapi penegakan hukumnya juga.
Semakin kelihatan tumpul kan.
Oleh karena spirit 212.
Menjaga itu semua.
Untuk kembali menguatkan.
Kekuatan umat Islam.
Untuk menjaga tadi.
Supaya bisa ada keadilan di Indonesia.
Karena perintah Allah.
Sebenarnya sama. Tahun lalu.
Hanya strategi cara berjuang.
Itu kan yang penting.
Strategi perjuangan kita itu.
Tidak melanggar hukum.
Bisa juga lewat jalur.
Tapi apa komentar
Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Yang waktu itu mengeluarkan.
Kemudian itu menjadi.
Awal dari gerakan 212 sendiri.
Kita lihat dulu.
Pernyataan Kiai Ma'ruf.
Tentang PA 212.
GNPF Ulama.
Ataupun reuni 212 ini.
Nanti sebelum Mas Guntur akan.
Saya yang mengeluarkan fatwanya.
Itu fatwa tentang penegakan hukum.
Kemudian digerakkan oleh.
empat ratus sebelas dan dua ratus dua belas
Tujuannya supaya Ahok dihukum.
Akhirnya Ahok dihukum.
Kita lihat lagi pernyataan selanjutnya.
Oleh kelompok tertentu.
Tidak jelas tujuannya.
Ini malah jadi bentuk.
Begitu juga dibentuk.
GNPF Ulama.
Ini jadi gerakan politik.
Satu lagi nampaknya.

Itu persoalan penegakan hukum.
GNPF MUI juga.
Yang PA 212 itu.
Yang saya nggak tahu apa.
Itu tanya ke mereka.
Selamat dulu tadi.
Bukan mantan ketua.
dia ketua mui
Dia ketua MUI nonaktif.
Kalau mantannya itu.
Rais Am Suriah PBNU.
Kalau dalam aturan di PBNU kan.
Maka dia harus mundur.
Nah, kalau di.
MUI ADRT itu tidak ada.
Jadi ketua umum.
Wakil ketua MUI itu.
Apa yang dinyatakan oleh.
Itu yang sudah.
Senyatanya kita dengar beliau adalah seorang ulama.
Bahwa 212 sudah selesai.
Karena konteksnya saat itu adalah.
Untuk kasus hukum.
Saya ini dulu pendukung Pak Ahok.
Dan juga berbeda dengan.
Semua proses hukum.
Pak Ahok sudah di dalam penjara.
Dan 212 ya lebih ke.
Yang mungkin ingin dilanjutkan.
Ketika kasus itu sudah selesai.
Saya setuju dengan.
Itu sudah selesai.
Pak Ahok juga sudah.
Dalam penjara.
Dan menjalani hukumannya.
Sebentar lagi juga akan.
Jadi ketika dikaitkan antara 212.
Dengan hal yang lain.
Misalnya politik.
Ya bisa jadi.
Kemudian ada istilah.
Kayak Ijtima Ulama.
Ya kita nggak bisa membedakan.
Antara 212 dengan.
Yang waktu itu.
Kepada Pak Prabowo.
Ternyata tidak dikabulkan.
Dan kita sudah banyak diskusi.
Tentang hal ini.
Apa yang dikatakan.
Dan ingin ditegaskan kembali.
bahwa persoalan dua ratus dua belas
212 memang sudah selesai.
Konteks hukumnya ada.
Konteks waktu itu ada.
Dan sekarang tidak relevan.
kalau yang dibangkitkan
Tadi kata Ustaz Selamat.
Value dan spiritnya kan sama.
Juga masih terjadi.
Persaudaraannya juga katanya.
Perkumpulannya juga masih.
Dilestarikan dengan reuni.
Dalam arti hak politik.
Dan sebagainya itu.
Tapi ya secara terbuka saja.
Dalam konteks apa?
Yang mereka ingin kumpul.
Yang dimaksud oleh Kiai Maruf Amin.
Yang Anda baca apa?
Aroma yang Anda cium.
Misalnya ada dukungan terhadap.
Ya, terhadap Pak Prabowo lah.
Kiai Maruf itu menyatakan.
Bahwa ada tujuan tujuan politik.
Di situ. Ada tujuan politik.
Dan ini sebenarnya arena.
Untuk mendukung capres Prabowo Sandi.
Apakah betul Ustaz Selamat?
Kami akan segera kembali.
Saya akan ke Ustaz Selamat.
Tapi sebelumnya sebentar.
Nun sewu Ustaz.
Jadi Anda nggak setuju dong?
Kalau spiritnya sama.
Kan spirit ketidakadilan.
Katanya masih ada.
Anda nggak setuju dong?
Spirit itu dilanjutkan.
Saya akan mencoba untuk menafsirkan.
Ucapan dari Kiai Ma'ruf Amin.
Makanya saya mengingatkan.
Seperti Ijtima Ulama.
Di situ ada rekomendasi.
Dalam hal itu.
Pada saat itu.
Jadi itu yang saya kaitkan.
Seperti kata Kiai Maruf.
Di balik gerakan itu.
dengan namanya saja
Bukan terhadap esensi perjuangannya.
Saya ambilkan contoh begini.
Orang kalau termindset namanya.
Ya sudah selesai dong.
Kan udah merdeka.
Penjajah udah pulang.
Belanda udah pulang.
Kita udah merdeka.
Buat apa hari ulang tahun kemerdekaan RI?
Kan sudah selesai.
Kita udah nggak dijajah lagi.
Kalau bicara masalah nama.
Bicara masalah esensi perjuangannya.
Sampai kapan pun.
Kemerdekaan kita.
Akan terus diperjuangkan.
Dua itu persoalan nama saja.
Sampai kapan pun.
Nggak akan selesai.
Gerakan moralnya itu.
Tidak akan selesai.
Tidak pernah akan bubar.
Kalau di negara ini.
Masih ada ketidakadilan hukum.
Kalau masih ada penoda.
Dan pelecehan terhadap.
Satu agama apa pun.
Nggak akan selesai.
Nggak akan bubar.
Kami akan terus perjuangkan itu.
Karena yang kami perjuangkan itu.
Memperjuangkan keadilan hukum di Indonesia.
Karena dalam agama kami diperintahkan.
Taqwa. Bahkan ketika Jumatan terakhir, oh.
Untuk selalu berlaku adil.
Akan terus kami perjuangkan.
Melawan penista agama.
Ini melanggar agama.
Melanggar hukum negara.
Ya kami juga akan perjuangkan.
dan keadilan itu
Gerakan kita.
Yang akan senantiasa.
Kalau aroma politik tadi.
Yang dicium oleh Kiai Maruf.
Dengan Mas Guntur?
Dari penoda agama.
Dengan berbagai cara.
Bisa kita merupakan.
Turun di lapangan.
Undang-undang kita jalankan.
Kalau ada kemungkinan.
Lewat jalur politik.
Untuk membela agama.
Apa nggak boleh kita berjuang?
Kan nggak dilarang juga.
Nggak ada lagi.
Itu kelompok yang takut.
Gerakan ini akan menjadi besar.
Menjadi kekuatan yang besar.
nggak usah takut
nggak usah takut
Takut.
Nggak usah panik.
Kalau Anda yakin menang.
Nggak usah takut.
Biarkan kita berjuang.
Di medan kita masing-masing.
Bertempur di medan masing-masing.
Apakah ini memang
Tujuannya seperti itu.
Untuk membesarkan gerakan ini.
Ke gerakan politik.
Jelang 2019 ini, Ustadz?
Saya katakan begini.
Orang menilai itu.
Sebuah gerakan politik.
Itu hak seseorang. Ya kan. Selagi gerakan.
Atau dukunglah ini.
Dalam reuni nanti gitu.
Besok itu.
Kekuatan umat Islam.
Nggak bisa tegak.
Dan persatuan itu.
Karena satu komando.
nah ini yang kita ingin
Kenapa Islam mulai dipecah-pecah?
Karena banyak komando.
Di bawah satu komando.
Taat terhadap komando.
Insya Allah bisa bersatu.
Tapi kalau kemudian.
Sudah keluar dari komando.
Ya berarti keluar dari perahu 2.
Kita kan mau menafsirkan.
Kedua adalah gerakan moral.
Pada tahun 2000.
Yang berujung gerakan politik juga kan?
Ya boleh lah.
Gubernur DKI Jakarta.
dari kekuatan dua puluh satu
212.
enggak pasti mungkin diakuin
Juga. Dan gerakan politik.
Gerakan politik.
Saya ingin menekankan itu.
Itu menjadi gerakan politik.
Memang gerakan itu adalah sebuah gerakan moral.
Kemudian gerakan politik.
Saya kira memang tidak.
Tidak usah dibantah.
212 adalah gerakan politik.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah Sudah.
Sudah jelas belum?
Atau masih ragu-ragu, Ustaz Slamet?
Bahwa itu memang ketegasan di situ.
Jelaskan begitu ada gerakan politik.
Sekarang juga adalah gerakan politik.
Terus yang kedua.
Itu berasal dari fatwanya MUI.
Kalau memang mereka benar mengikuti ulama.
Dan MUI pada saat itu adalah Kiai Maruf Amin.
Harusnya alumni 212.
Itu mendukung Ki Haji Maruf Amin gitu.
Gitu menurut saya.
Mendukung pendapatnya bahwa itu sudah gitu.
Mas Gun nggak tahu persoalan.
kalau mau mendukung politik ke situ
jadi di situ menurut saya itu
Kalau fatwa betul kayak Pak.
Bagaimana pernyataan Kiai Ma'ruf?
Tidak mendukung gerakan itu kok.
Iya, betul yang katakan Kiai Ma'ruf.
Bahkan menyarankan umat tidak hadir.
Di 411 pun sama.
Kami udah biasa.
Dengan komentar Kiai Maruf seperti itu.
Kita hargai itu pendapat ulama kita.
Pendapat kiai kita.
Jadi jangan lupa.
Tidak bisa dikatakan bahwa.
Gerakan itu.
Betul fatwanya beliau tanda tangan.
Tetapi ketika aksi 411.
Lihat pernyataan di televisi.
Apa Kiai Ma'ruf mendukung?
Bahkan menghimbau untuk tidak datang.
Ya, tetapi kan yang dipakai.
Maksudnya adalah fatwanya beliau gitu.
Dalam konteks gerakan saat itu.
Nah, ketika antum mau membawa.
Hal itu kepada politik.
Semestinya menurut saya.
Dan itu tidak bisa dibantah.
Sekarang juga ada.
Bahwa ada yang dari X 212.
Kami hargai pendapat itu.
212 itu udah komitmen.
Persaudaraan yang kuat.
Di bawah satu komando.
Keluar dari komando itu.
Kami anggap keluar dari perahu kami.
Tapi kami menghargai pendapat.
Tapi kenapa tidak mau terbuka?
Bahwa memang ya kita kumpul.
Untuk menyatukan pendapat.
Untuk tujuan politik tertentu gitu.
Kenapa tidak memakai?
Sampai sekarang.
Saya kan penanggung jawab kegiatan.
baju seperti itu
saya penanggung jawab
Belum pernah ada pembicaraan.
Bahwa acara besok itu.
Ada deklarasi lah.
Belum ada sama sekali.
Oh, jadi memang nggak ada agenda itu ya?
Belum ada pembicaraan itu sama sekali.
Kalau kami ngundang.
Iya, semua kami undang kok.
Memang kami terbuka.
Dari mulai pengamen.
Pak Jokowi diundang nggak?
Kan saya terbuka.
Kalau dia alumni harusnya datang dong.
Kan saya undang terbuka.
Dari pengamen sampai presiden.
Saya katakan kan.
Semua boleh datang.
Silahkan mau datang siapa pun.
Nggak ada urusan.
Kalau Anda merasa alumni.
Karena dia alumni.
Tapi tidak akan.
Kalau Pak Jokowi merasa alumni.
Taat kepada ketua alumni juga.
Tapi Pak Jokowi alumni nggak Ustaz?
Alumni juga Pak Jokowi?
Ya dia ngerasa apa enggak?
Tapi kalau yang dimaksud alumni.
212, ya dia kan datang faktanya.
Kapolri datang.
dengan kawan kawan di pnr satu ratus dua belas
Kedua sudah mau betul-betul terbuka nggak sih?
Maksudnya apa masih pura
Pura apa kura-kura dalam perahu.
Memang belum diumumkan.
Ini ada gerakan politik.
Dari gerakan moral menjadi gerakan politik.
Cuma kan belum diumumkan agendanya.
Itu kan cara untuk misalnya.
Ingin mengesankan bahwa.
Sebagai gerakan moral.
Padahal kan ya itu.
Tidak lebih dari sebagai.
Yang akhirnya ada tujuan-tujuan.
2019.
Pesan-pesan moral.
kalau pesan pesan moral
kalau pesan pesan moral
Value moral.
value moral keadilan apa
Itu kan membingkai.
Agar diterima secara luas.
Tetapi kalau Anda menyebutkan ini.
Sebagai gerakan politik.
Apalagi gerakan politik.
Misalnya untuk Pak Prabowo.
Nanti akan sedikit yang hadir gitu.
Agar ini terlihat sebagai.
Padahal tujuannya politik.
Tapi kalau Ustaz Selamat tadi.
Mengatakan sebenarnya.
Apa namanya?
Pernyataan Kiai Ma'ruf.
Mungkin analisanya Mas Guntur.
Agak takut gitu menghadapi.
padahal tujuannya politik
tapi kalau saya selama tadi
kayak ma'ruf mungkin
katanya agak takut gitu

iya jadi gini
Kita.

Sama iklan.
Supaya diulang lagi.
Betul nggak ini tadi?
Tidak salah mengatakan bahwa.
Reaksi seperti ini.
Reaksinya katanya agak.
Iya, yang kita lihat.
Kenapa saya katakan itu? Karena banyak fakta di lapangan.
Pertama, kita mengadain gerakan politik terbuka, namanya Jambore Nasional Relawan 212 di Jambore Cibubur.
Itu gerakan politik kita terbuka sebetulnya tanggal 30 sampai 1 Desember.
Tapi kemudian pengelola Cibubur sudah mengizinkan, memberikan surat kepada kita untuk bisa dipakai.
Tapi kemudian ada oknum oknum dari intelijen yang datang kemudian mengancam, kemudian menekan supaya dibatalkan.
Tapi kemudian pengelolanya pasang badan karena kebetulan juga alumni kita juga.
Kan begitu kan. Nah, kemudian beberapa hari yang lalu tahu-tahu datang surat pembatalan.
Iya, untuk acara kita. Alasannya dari Kwarnas.
Nah, Kwarnas sekarang siapa kan kita tahu.
Bahkan orang Cibubur ketika kita datang ke sana, dia mengatakan.
Habis kita ditekan mau apa lagi?
Jadi itu artinya apa? Artinya apa itu?
Artinya kalau emang nggak takut, biarkan saja.
Itu kan acara resmi, kita udah ngasih tahu pihak kepolisian, arena jelas.
Susunan acaranya pun jelas dan itu kan politik.
Nah, kemudian di acara reuni kenapa saya katakan takut?
Ada beberapa bis yang kemudian PO nya diancam, kemudian dibatalkan untuk berangkat.
Ada juga beberapa kawan kawan laporan daerah yang tiket keretanya tiba tiba dibatalkan.
Ada juga kemudian pihak-pihak.
Tentu yang mendatangi posko-posko kita untuk tidak berangkat ke Jakarta.
Anda curiga itu negara yang bermain atau orang orang yang tidak suka saja atau seperti apa analisa Anda?
Saya hanya curiga ada pihak-pihak yang takut, yang panik saja sehingga berlebihan itu saja.
Mas Guntur gimana tuh?
Kalau takut sih enggak.
Pertama kalau itu terkait dengan misalnya pilpres.
Kita 10 lembaga survei mengunggulkan pasangan Pak Jokowi dengan Ki Haji Ma'ruf Amin.
Jadi kalau takut itu bukan istilah yang tepat.
Terus klarifikasi yang tadi soal Jambore Nasional pusat.
Kalau yang saya membaca dari keterangannya Pak Kak Budi Waseso, Kepala Kwarnas Nasional.
Bahwa memang arena itu dan jambore itu tidak bisa digunakan sebagai alat politik.
Tapi faktanya sering loh jambore parpol di tempat itu.
Pembatalan menggunakan kata itu kan kata Pak Budi Waseso itu kan. itu kan politik. Alasannya seperti itu.
Ya itu.
Itu yang tidak kita terima karena faktanya saya orang Cibubur.
Saya tahu persis kegiatan Cibubur itu apa saja.
Partai mana yang menggunakan, partai mana yang jambore, partai mana yang kemah, saya tahu karena saya orang Cibubur.
Langsung ke Kak Budi Waseso. Iya.
Ya, Ana juga kasih tahu ke antum.
Tapi bagaimana negara, pemerintah, ya lawan politik jadi agak reaktif, terlalu reaktif gitu misalnya.
Ya enggak lah, itu kan memang di bawah kewenangannya Kuarnas kan.
Dan di situlah Budi Waseso di situ yang.
Punya kewenangan untuk membatalkan atau apa itu kan.
Mas Guntur.
Yang kedua itu soal apa ya? Soal intimidasi terhadap PO Bus.
Saya belum pernah dengar. Kalau memang itu benar adanya.
Itu kan tinggal lapor polisi bahwa ada intimidasi, ada ancaman, masukkan aja itu ke pidana.
Kita memang menunggu kalau memang itu ada.
Khawatirnya ini kan cuma isu, itu tidak ada.
Tapi disebarluaskan sehingga tujuannya untuk memantik simpati masyarakat yang awam.
Seakan-akan acara ini ditakuti, ini dizalimi, kemudian muncullah gairah untuk ikut. Gitu.
Kan dulu juga faktanya begitu sampai akhirnya Ciamis jalan kaki.
Itu kan fakta.
Presidennya aja bisa datang ke acara 212 Desember.
Datang apa dipaksa datang?
Ya enggak datang sendiri.
Yang menarik Mas Guntur dan juga Ustaz.
Gini, karena kewajiban sholat Jumat, makanya datang.
Yang menarik Ustadz Guntur, Mas Guntur dan juga Ustadz Guntur.
ustadz guntur dan ustadz selamat
Mas Slamet ini Ustadz Guntur.
Di media sosial itu menarik sekali.
Selain juga mengajak untuk datang reuni 212, kita lihat ada juga banyak sekali flyer-flyer di media sosial yang mengatakan bahwa jangan sampai tersasar ke Istiqlal.
Karena di Istiqlal juga ada acara Maulidan yang dihadiri oleh Presiden Jokowi.
Turunlah di stasiun mana untuk lebih dekat ke Monas.
Bahwa sholatnya ada di Monas.
Hal hal itu betul memang dikhawatirkan seperti itu.
Nah, itu siapa yang bikin?
Bagi kami itu upaya penggembosan lagu lama itu.
sudah lihat di media sosial yang berada di tempat itu
Gini, yang terbaru itu saya ingin katakan, ini fakta yang terbaru nih.
Beredar pula akan ada NU membatalkan acara.
Tapi kemudian Istiqlal akan digunakan untuk tablik akbar.
Dengan penceramahnya Ustadz Yusuf Mansur.
Ini yang terbaru beredar.
Itu udah menyebar.
Di medsos tuh ya.
Saya barusan tadi tabayun ke Ustaz Yusuf Mansur.
Ustadz, apa betul antum itu hari Minggu bikin acara di Istiqlal?
Antum yang ceramah.
Beliau katakan nggak ada acara.
Bahkan Ustadz Asep yang penggagas acara hari Minggu itu menyatakan.
Itu acara dibatalkan agar acara kawan-kawan di Monas itu tidak terganggu.
Ini luar biasa.
Ustaz Yusuf Mansur sendiri yang diberitakan ngisi acara, dia ada dari Pandeglang.
Jadi nggak ada larangan untuk ke Istiqlal, untuk apa namanya turun di stasiun mana.
Itu orang-orang yang tidak bertanggung jawab lah yang membesarkan berita itu.
Dan Ustadz Yusuf Mansur tadi barusan WA kepada saya.
Kalaupun diundang dia mau hadir bagaimana? Ya ahlan wa sahlan kalau mau hadir.
Dia bagian dari gerakan umat.
Betul nggak Mas Guntur ada kabar itu bahwa memang presiden?
Belum dapat informasi soal acara Istiqlal.
Kami juga dengar dari apa namanya.
Tapi setahu saya ya setiap hari Sabtu, setiap hari Minggu itu ada sholat duha.
Itu kan ada memang ada pengajian rutin.
Tapi memang nggak ada istilahnya quote unquote show of force juga dari pihak.
Lah, nggak ada.
Jokowi.
Kalau kita diminta untuk memilih mana yang lebih mulia, lapangan dengan masjid.
Pasti masjid lah.
Ya tergantung momen kan.
Nilai spiritnya kan begitu.
Nah, tapi bagus tadi artinya gini.
Ini juga saya katakan kepada pemirsa CNN di Indonesia dan kawan alumni.
Acara di Istiqlal tidak ada sama sekali.
Jadi silakan Anda datang.
Kalau Anda mau transit, mau sholat isya, sholat subuh, silakan saja lah.
Itu kan bukan masjid pemerintah.
Masjid umat Islam semua.
Tidak boleh ada satu pihak yang mengklaim untuk dirinya.
Yang lain nggak boleh masuk.
Nggak ada masalah.
Jadi insya Allah acara berjalan dengan aman, tertib, bersih.
Dan jangan pernah khawatir.
Kami juga selalu koordinasi dengan pihak kepolisian, pemberitahuan.
Sudah lama kita kasih kabar.
Dan Pak Gubernur DKI Jakarta sudah memberikan izin.
Artinya tidak ada masalah.
Mas Guntur terakhir dari Anda.
Kalau melihat jika memang nanti Ustadz Selamat sendiri.
Belum bisa memastikan apakah ada message politik, ajakan politik atau suara politik dalam ini.
Tapi kalaupun ada, itu hal yang lumrah.
Dalam sebuah istighosah keagamaan ada pesan politik di situ.
Ada pesan hal-hal yang sangat teknis elektoral.
Kalau dugaan saya itu pasti ada pesan politik.
Cuma Ustadz Slamet kan nggak mengumumkan sekarang.
Tapi menurut Anda sah?
Memang itu hal-hal yang sangat.
Kalaupun ada pas apa salah kan?
Salah atau tidak?
Yang kita pertanyakan itu kan selama ini kan.
Gerakan 212 itu dianggap hanya gerakan moral.
Padahal itu kan gerakan politik.
Kalau sejak awal mengaku bahwa ini ada gerakan politik.
ada tujuan tertentu di pilpres dua ribu sembilan belas
Ya kita terbuka, ya nyatakan aja gitu loh.
Secara terbuka gitu loh.
Jangan hanya membawa soal apakah moral atau soal keadilan.
Tapi ujung-ujungnya juga adalah dukungan terhadap capres tertentu. Nah,
Prediksi Anda, Mas Guntur, akan sama seperti 2016?
Kalau kita pilpres kan jelas pilihannya cuma ada dua.
Ya, ada yang mendukung Pak Jokowi, Ki Haji Ma'ruf Amin.
Dan itu sudah ada dari 212 juga ada di sana.
Ada yang mendukung Pak Prabowo misalnya sebelumnya ngasih rekomendasi.
Cawapres ternyata tidak didengar oleh Pak Prabowo untuk milih ulama, ternyata bukan ulama.
Jadi bagi saya ya silakan saja 212.
Bagi saya itu sudah katakanlah seperti Kiai Maruf Amin katakan.
Bahwa sudah tidak ada dalam arti karena itu terikat dengan konteks pada tahun 2016.
Tapi kalau sekarang kalau itu mau dibuat ke politik ya sudah terpecah menjadi dua.
Ada yang ke Jokowi, ada yang ke Pak.
Intinya secara gerakan politik tidak sebesar 2016.
Ya, saya yakin itu tidak akan membesar seperti tahun 2016 karena yang sudah terpecah dalam gerakan politik itu.
Betul Ustaz? Kira-kira seperti itu atau
Bagi kami nilainya tadi, spiritnya spirit perjuangan untuk membela keadilan dan melawan penodaan agama.
Ada pun alat perjuangannya itu berbagai cara.
Ya, bisa cara dengan gerakan moral, bisa cara turun ke jalan, bisa cara demonstrasi.
Dan ada kemungkinan cara itu pun kami lakukan dengan cara politik.
Karena bagaimanapun kita semua hasil politik, produk dari sebuah politik.
Hukum Indonesia produk dari politik.
Artinya kalau politik disajikan sebagai alat perjuangan untuk membela agama, membela Islam.
Melawan ketidakadilan, menegakkan hukum di Indonesia, why not?
Apa yang paling ditakutkan?
Apa yang paling ditakutkan?
Misalnya yang terjadi misalnya.
Tidak secara dampak politik, tapi apa mungkin isi agenda atau apa yang mungkin Anda kekhawatiran, mungkin ada kekhawatiran dari Anda, Mas Guntur?
Bagi saya itu ada framing ya.
Bahwa framing bahwa nanti soal penistaan agama, soal ketidakadilan itu hanya dikaitkan dengan pemerintahan Pak Jokowi. Ya kan.
Padahal kalau isu itu adalah 2016 itu kasusnya Pak Ahok itu kan sudah masuk penjara.
Jadi framing-framing yang tidak sehat itulah yang dikhawatirkan.
Dan itu yang bisa termakan secara emosional ke masyarakat.
Padahal kita sadarkan bahwa yang namanya 212 seperti kata Kiai Haji Ma'ruf Amin itu sudah kasus sudah selesai.
Itu kasus untuk Pak Ahok dan Pak Ahok sudah dihukum.
Nah, sementara 212 sekarang ya silakan memilih gitu.
Ada yang ke Pak Jokowi lewat Ki Haji Maruf Amin, ada yang ke Pak Prabowo.
Itu yang sudah nyata, sudah terbuka gitu.
Saya sepakat tadi tidak sehat tadi ya.
Tidak sehat tadi.
Betul, saya sepakat.
Karena hukum di Indonesia tidak sehat.
Pemerintahan tidak sehat.
Karena agama juga tidak sehat.
Makanya butuh kekuatan besar untuk menyehatkan kembali bangsa.
Salah satunya kekuatan umat kita satukan dalam Reuni Akbar 212.
Tapi framing itu akan ada tuh bahwa memang yang penodaan agama hanya di rezim Pak Jokowi atau hal-hal seperti itu yang ditakutkan.
Faktanya lewat media sosial, bahkan lewat beberapa media yang lain, fakta terhadap penodaan agama sering muncul.
Termasuk yang kemarin dikritisi Mas Guntur.
Di sebuah Twitter akhirnya dilaporkan pihak kepolisian.
Itu juga satu contoh saja.
Kemudian oleh yang lain.
Penodaan agama juga tuh.
Termasuk kepada temannya Mas Guntur ya.
Ketua partainya yang tidak memerlukan syariah.
Dia lupa bahwa di Indonesia orang Islam nikah itu pakai hukum syariat. Perda, Ustaz, bukan syariat. Perda.
Perda bukan syariah. Perlu.
Itu penistaan agama menurut anda?
Itu melepaskan agama.
Kan sekarang otonom daerah.
Nah, kalau memang lewat DPRD.
Muncul perda syariah.
Kan kita negara demokrasi.
Kenapa nggak boleh?
Yang nggak konstitusional itu yang dilarang.
Nah, kalau lewat DPRD.
Muncul berdasarnya.
Apa negara ini bebas dengan minuman keras begitu saja?
ada perdanyaan di aad
Kan diatur. Dan itu maksudnya di rezim ini apa? Jadi begitu.
Ini menunjukkan bahwa ada kelompok-kelompok yang ingin memisahkan agama dengan negara.
Guntur terakhir.
Laporan penistaan agama.
Ada Desmond yang bilang Nabi Muhammad dibangkitkan dari kubur dilaporkan.
Tapi belum ada kejelasan.
Kemudian Pak Amin Rais dilaporkan penodaan agama soal partai Allah, partai setan.
Ada Rocky Gerung yang dilaporkan soal kitab suci itu fiksi.
Jadi ini semuanya tidak.
Dilaporkan tentang agama.
Kalau kita bicara.
Di situ juga ada Victor Lexodat, ya kan?
Ya disebut juga dong.
Antum kan sudah nyebut tadi.
Saya sebutkan juga.
Antum lengkapi lagi gitu.
Saya sebutkan dari kubu.
Antum juga ada yang dilaporkan Ustaz gitu loh.
Kalau memang semuanya mau ditegakkan, diproses.
Ya semuanya aja proses.
Ya kronologinya siapa yang duluan yang dilaporkan itu yang harusnya diproses.
Tapi ini tidak serta merta rezim yang salah.
Ini perkara penegakan hukum.
Ya penegakan hukum memang gitu loh.
Dan jangan di framing ini kepada pemerintahan Pak Jokowi.
Kita akan lihat saja nanti bagaimana apa reuni 212 tetap jadi kan Ustaz?
Apa pun yang terjadi.
Insya Allah tetap jadi.
Oke, kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Apakah betul kekhawatiran Mas Guntur terbukti?
Atau justru Ustaz Selamat dan kawan-kawan.
Membalikan kekhawatiran itu menjadi hal yang berbeda.
Kita akan lihat nanti hari Minggu.
Terima kasih, Mas Guntur.
Terima kasih Ustaz Selamat. Kami akan segera kembali usai jeda berikut, tetap di layar Pemilu Terpercaya.

tetap di lain pemilu tidak percaya